Bakal calon gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Minggu siang menyapa warga Tanah Merah, Rawabadak Selatan, Koja, Jakarta Utara.
Ada empat rukun warga yang disambangi Anies, yakni RW 8, 9, 10, dan 11.
Anies disambut antusias warga khususnya para ibu saat menyusuri sejumlah gang yang ada di Tanah Merah.
Sambil menyalami warga, Anies juga menyerap aspirasi mereka.
Kebanyakan warga meminta pemerintah Provinsi DKI tak lagi menggusur rumah mereka jika nanti Anies menjadi gubernur.
Mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan ini juga menyoroti persoalan ketersediaan air bersih di wilayah ini.